Sementara itu, Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta menolak permohonan Gubernur Nonaktif Jambi Zumi Zola untuk menjadi Justice Collaborator.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Zumi Zola sempat mengajukan diri sebagai saksi pelaku yang bekerja sama dengan penyidik atau jaksa penuntut umum.
Hal ini dilakukan yakni untuk membongkar kasus gratifikasi dan suap terkait pengesahan APBD Provinsi Jambi tahun 2017.
Penolakan ini disampaikan Ketua Majelis Hakim Yanto dalam sidang putusan terdakwa Zumi Zola di Pengadilan Tipikor, Jakarta.
Meski demikian, hakim mengapresiasi Zumi karena mengakui perbuatannya dan mengembalikan sejumlah uang terkait perkara gratifikasi.
Ini menjadi salah satu pertimbangan hakim untuk meringankan vonis Zumi Zola dibandingkan tuntutan jaksa.